Nah, ini juga ada satu hal yang membuat inspirasi dan juga menjadi sosok yang inspiratif begitu ya.
Tapi dia melihat dari sosok anak-anak.
Karena dia melihat begitu banyak anak-anak usia dini yang putus sekolah di sekitar lingkungan tempat tinggalnya.
Yang membuat seorang Yosef Orem Blikololong ini tergerak untuk membangun sekolah yang gratis bagi mereka.
Satu hal yang menarik karena pria parubaya ini merupakan seorang pemulung dan buruh bongkar muat truk kontainer.
Uang yang didapat sebagian disisihkan untuk biaya hidup keluarga serta biaya operasional sekolah.
Seperti apa sosok kepahlawanan dalam diri Yosa?
Berikut liputan tim CNN Indonesia untuk Anda.
Kami Tuhan Yesus supaya kami jadi anak yang pintar. Menyandang status sebagai ibu kota Provinsi Nusa Tenggara Timur, Kupang.
jagalah kami tuhan yesus supaya kami jadi anak yang diinginkan
Mereka yang merantau ke kota membawa mimpi serta harapan untuk kehidupan yang lebih baik.
Perantau anak ini memenuhi jalan dan pasar, mengais rezeki dengan keahlian pas-pasan.
Keinginan untuk mengenyam pendidikan.
Seketika padam melihat kenyataan bahwa kehidupan kota yang mereka idamkan harus diraih dengan penuh perjuangan.
Adalah Yosep Orem Blikololong, pria paruh baya kelahiran Lembata yang hijrah ke kota Kupang sejak usia belia.
Saban pagi, rumahnya di Jalan Bunga Jati, Kelurahan Oesapa Barat, Kota Kupang,
Ramai oleh kehadiran bocah-bocah.
Mereka adalah murid PAUD Peduli Kasih, salah satu sekolah gratis yang ia bangun sejak tahun 2008.
Selain PAUD, Yosep Orem juga mendirikan sekolah menengah pertama yang ia beri nama Surya Mandala.
Berdiri di bangunan bekas taman kanak-kanak di Jalan Timor Raya,
Kelurahan Oesapa. SMP ini terdiri atas 3 kelas.
Satu kelas untuk setiap jenjangnya.
Yosep tidak berjuang sendiri.
Bersamanya ada guru-guru yang turut jatuh bangun membangun sekolah dan mendidik anak-anak.
Untuk pengabdian mereka di sekolah, guru-guru ini rela hanya mendapat imbalan pengganti transportasi.
Sebesar Rp100.000 setiap bulan.
Itu pun diberikan 3 bulan sekali.
Sebenarnya kalau uang 100 tiap bulan atau 300 itu sangat tidak cukup.
Apalagi untuk uang bensin, mau dibilang uang bensin tidaklah cukup.
Tapi kita berupaya karena itulah, karena cinta kami terhadap anak-anak.
Cinta kami, kita berusaha untuk mencintai pekerjaan itu dulu. Kita tidak.
Menghitungkan apa yang harus diterima.
Yosep Orem Blikololong, pendiri PAUD dan SMP gratis di Kota Kupang ini.
Bukanlah seorang pengusaha kaya, bukan pula pegawai perusahaan yang mapan.
Sehari-hari ia bekerja sebagai pengepul kardus bekas di toko swalayan.
Kalau latar belakang saya sebetulnya seorang.
Seorang pemulung, awalnya seorang sopir, tapi tahun 2004.
Saya rubah profesi jadi seorang pemulung.
Pada 2004 itu saya sudah mengumpulkan uang cukup banyak.
Satu bulan saja saya bisa kumpulkan uang sampai 3-4 juta itu waktu itu.

Sampai dengan 5 juta bahkan.
Sehingga dari penghasilan saya memulung itu.
Berinisiatif untuk membangun sekolah untuk bisa menampung anak-anak ini.